Puluhan pekerja mulai mendirikan tenda di sekitar rumah Erina Gudono.
Yang berada di Dusun Purwosari Sinduadi, Kapanewon Melati, Kabupaten Sleman,
Daerah Istimewa Yogyakarta pada Kamis 1 Desember 2022.
Sejumlah tenda berukuran besar didirikan di seberang rumah Erina.
Yang merupakan halaman kosong berukuran kurang lebih 15 kali 20 meter persegi.
Selain di depan rumah Erina, tenda juga didirikan di halaman masjid.
Sekitar 100 meter dari rumah Erina Gudono.
Menurut Dani Wigung yang ditunjuk sebagai wedding organizer akad nikah,
Rencananya tamu undangan yang akan hadir di rumah keluarga Erina Gudono
Akan dibatasi maksimal 150 undangan.
Seluruh tamu merupakan keluarga besar Erina dan keluarga Presiden Joko Widodo.
Rencananya akan hadir pada malam Midodareni tanggal 9 Desember 2022 malam.
Ya ini aja.
ini kurang lebih berapa sepuluh x lima belas x lima belas ini
10 apa 15 kali 15 ini di depan. Untuk kapasitas berapa orang tamu undangan?
tidak lebih dari satu ratus lima puluh
Dan itu hanya keluarga dan kedua keluarga besar nanti saat di Midodareni.
Hanya 150 dan itu semuanya menggunakan barcode.
Jadi tidak bisa sembarangan nanti masuk di area sini.
Segala persiapan jelang akad nikah ditargetkan selesai pada tanggal 7 Desember.
Hal ini karena pada tanggal 8 Desember,
Rangkaian acara pra-akad nikah akan dimulai dengan pengajian di rumah Erina Gudono.
Ada semaan Al-Quran dulu di jam 12, terus ada pengajian di jam.
Tiga. Di rumah ini atau?
Ya, di rumah ini.
Terus tanggal 9-nya nanti mulai ada siraman jam 9.
Malamnya Midodareni tanggal 10 jam 12.30 acara akad nikah di Pendopo.
Presiden Joko Widodo beserta keluarga.
Direncanakan hadir pada acara malam Midodareni dengan membawa seserahan dari calon pengantin pria.
Presiden juga akan hadir dalam prosesi akad nikah yang akan dilaksanakan pada tanggal 10 Desember 2022.
Di Pendopo Agung Kedaton Ambarukmo, Yogyakarta.
Wahyu Juniawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.